Tapi pas lagi lu dapet istilahnya dapet cincin pertama lu di lima itu gimana tuh?
Bener. Nah, target lu kan di situ ya.